Sebanyak 2.883 ekor sapi bakalan dari Australia tiba di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta pada Kamis dini hari.
Sapi impor ini merupakan bagian dari program pemerintah untuk mengatasi kekurangan stok daging.
Dengan menggunakan kapal laut, ribuan sapi yang diimpor dari Australia ini tiba di tanah air.
Balai Karantina Hewan Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara, menyatakan sapi impor ini dalam keadaan sehat.
Balai Karantina Hewan juga telah memeriksa keabsahan dokumen dan sertifikat kesehatan sapi.
Namun sapi-sapi ini tidak bisa langsung dipotong karena harus masuk karantina dahulu di daerah Tangerang dan Bogor.
Di dalam karantina tersebut, sapi akan melalui tahap penggemukan selama 120 hari sebelum dipotong.
Setelah kita melakukan pemeriksaan dokumen.
Yang di mana dokumen utama adalah sertifikat kesehatan.
Kita nyatakan dokumennya lengkap.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan fisik.
Atau pemeriksaan kondisi umum sapi.
Kita dapatkan sapi-sapi dalam keadaan sehat dan tidak ada kematian dan tidak ada cacat.